Bening. Hai. Makasih Aura. Iya, udah.
Bagaimana keadaannya, dok?
Pasien tidak mengalami cedera yang serius.
Saat ini Bu Naya belum siuman.
Cedera kaki yang dialami Bu Naya.
Syukurnya tidak terlalu parah.
Hanya bengkak karena terkilir saja.
Beliau butuh istirahat.
Dan sementara waktu tidak boleh beraktivitas yang berat dulu.
Bu Naya hanya butuh waktu untuk pemulihan.
Permisi, saya mau visit dulu.
Baik, terima kasih, dok.
Angkot.
Punya uang ini.
Kayaknya nggak cukup deh buat ongkos kita berdua.
Maaf.
Ya, Bening. Kamu jangan.
Minta maaf.
Aku gak salah kok.
Aku
Aku pengen bantu Naya cari Bening.
Tapi aku harus cari ke mana?
Dengan kondisi dia seperti ini.
tapi aku harus cari kemana

Kalau kita numpang di mobil itu aja?
Siapa tahu mobil itu akan ke pasar Gondangdia.
Bapak ke pasar bukan?
Pasar Gondangdia bukan?
Iya, emang kenapa, Dek?
Boleh kita ikut numpang?
bapak aku mau ikut
bapak aku mau ikut
Pak.
boleh kan pak
yaudah nggak apa apa
Tapi Bapak ngikat barang dulu ya.
Kalian duduk di depan ya.

makasih ya pak
Makasih ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Makasih ya. Makasih ya.
Om.
Pak.
Bening.
Ini benar pasarnya?
Iya, aku ingat tadi Bunda kecelakaan di jalanan.
Dekat rel kereta, nggak jauh dari pasar.
Ke situ.
kau bukan bunda
Aku
Ini.
Kan saya bukan.
Bunda.
Ku bukan
Jangan di jalan ya, tadi aja ada yang kecelakaan di sini.
Kakak tahu tadi ada yang kecelakaan.
Iya, kakak tahu. Tadi pas kecelakaan, kakak pas ada di sini.
lalu keadaan kita di sini terkejut
Dan korbannya kakak kurang tahu sekarang.
Pas dibawa warga udah nggak gerak.
Aku yakin bunda aku masih hidup.
Yang kecelakaan itu ibu kamu?
Kakak tahu nggak bunda aku dibawa ke mana?
Kalau itu kakak kurang tahu.
Sepertinya dibawa ke rumah sakit yang berada di dekat sini.
Dari sini kalian lurus aja.
Ntar di sana ketemu pertigaan belok kanan ya.
Ntar pas di kanan itu persis ada rumah sakit.
Iya, ada apa, Dek?
Kepada bunda aku.
Tadi bunda aku kecelakaan dan namanya Bunaya.
Sebentar ya, Dek.
Maaf ya, Dek, tapi hari ini belum ada korban pasien kecelakaan yang masuk ke rumah sakit hari ini.
Tapi aku beneran tahu kalau bunda aku kecelakaan.
Aku tahu bunda aku di sini.
Bening, kita mungkin harus ke rumah sakit lain.
Yuk kita cari.
Makasih ya, Sus.
Kamu di sini.
Saya yang bawa kamu ke rumah sakit.
Tadi kata dokter, kaki kamu terkilir.
Makanya untuk sementara waktu kamu nggak bisa beraktivitas dulu.
Lebih baik sekarang kamu istirahat ya.
Aku harus cari bening.
Mending dibawa Satpol PP gara-gara aku.
Aku tinggalin dia di jembatan dekat rel kereta di kota.
Oke, iya. Tapi kamu jangan bangun dulu.
Kondisi kamu belum pulih.
Aku jadi bening.
Aku khawatir dia kenapa-napa di sana.
Aku harus cari bening.

Dok, pasien jatuh, dok. Tolong, dok.
Saya mau nyari bening, suster, dokter.
Saya mau cari bening.
Saya nggak bisa lama-lama di sini, biarin saya pergi.
Yang tenang ya, Bu.
Saya mau cari benih. Tolong dibantu diangkat, Bu.
Saya nggak tahu gimana kondisi dia.
Tolong, saya mau cari Bening.
Saya nggak bisa lama-lama di sini.
Karena Bu Naya sedang masa pemulihan.
Jadi harus banyak istirahat dulu ya.
Suster, tolong dibantu ya, ditenangin ya. Tolong, Dok. Saya mau cari Bening, Dok. Tenang ya, Bu Naya ya.
Saya
tenang ya bu naya
Saya mau cari Bening. Aku harus cari Bening. Aku juga.
suster tolong pegang tangannya ya
Sana. Mending kamu gak usah sedih ya. Kita pasti
Bunda. Tapi gimana cara kita ke rumah?
Mending kita mulung dulu.
Pasti uangnya cukup buat kita besok naik angkot.
Ya, yuk kita mulung.
Hari ini saya minta kamu temenin saya mencari seorang anak.
Saya masih di rumah sakit sekarang.
Selamat malam, Pak.
Jadi saya lagi mencari anak kecil, Pak, perempuan.
Tingginya sekitar segini.
Rambutnya agak keriting.
Dan umurnya kurang lebih sekitar 8 tahun, Pak.
Dia dikejar di bawah jembatan rel kereta api.
Oh, anak itu sudah kabur, Pak.
Kabur bagaimana, Pak?
Dia itu kan bukan gelandangan.
Ibunya lagi dirawat di rumah sakit, Pak.
Dan lagi mencari anak itu.
Ternyata kami sudah salah tangkap.
Kami tidak tahu dia pergi ke mana.
Kamu segera lakukan pencarian Bening.
Kabarin saya ya.
Saya harus balik ke rumah sakit.
Saya permisi dulu, Pak.
Kamu kedinginan?
Kita neduh di situ aja.
Yuk.